Motornya turun mesin.
Oh, seperti itu.
Ya udah, mak jalan aja.
Ada lo, Mai.
Mau ke mana, Mai?
Mau pengajian be.
Emak maunya diantar sama motor ojek.
Bukan jalan kaki.
Dibeliin peralatan kantor buat paketnya.
Kirain berani-beraninya lo malak ani.
Alhamdulillah kenapa lu?
Motor bututnya udah jual, Bang?
Mau beli yang baru?
Eh, lu kenapa sih, Mut?
Selalu ngatain motor gue butut.
Itu mot biar kata motor butut.
Ini biar kata gue banyak duit.
Gak bakalan gue ganti tuh motor.
Bang Ojak curhat.

Ani minta beli apaan?
Banyak, Bang, macem-macem.
Alat alat buat paket.
Lo beli di mana?
Di Senen, Bang.
Gua yang beli gimana?
Maksud Bang Udin?
Jadi lo yang beli.
Motornya di bengkel.
Mau turun mesin.
Jadi kayak sepeda dong.
Nggak ada mesinnya.
Turun mesin itu di servis.
Semua mesinnya diturunin.
Oh, kirain kayak sepeda.

Ntar kalau udah belanja balik lagi ke sini ya.
Biar gua yang ngasih belanjaannya.

Jangan banyak tanya loh.
Pokoknya habis belanja lo ke sini.
Abang butuh duit.

Buat benerin motor.
Penghasilan kemarin aja nggak nyampe segitu, Bang.
Ya namanya juga motor.

Terus abang mau nyari ke mana?
Niatnya sih abang mau minjem duit tabungan lu dulu.
Kalau sekalinya kepake, bakalan kepake terus.
Mending abang pinjam ke tempat lain aja deh.
Ah, kagak kalau mau mak.
Kalau memak lo belum minjem duit, udah dinyap-nyapin duluan.
Abang pinjam babe ya?
Tati nggak mau kalau abang pinjam ke Babe.
Ya kan minjem sama Babe nggak sama Jamila.
Iya kan babenya.
Lu kenapa sih?
Emak mau ke mana?
Motornya turun mesin.
Oh, seperti itu.
Ya udah, mak jalan aja.
Ada lo, Mai.
Mau pengajian be.
Gua antar deh ya.
Emak maunya diantar sama motor ojek, bukan jalan kaki.
Saya permisi ya, Be.
Tat, jangankan ojek.
Taksi juga gue jawanin.
Padahal sisa amplop lebaran yang gue bagi sama anak-anak masih nyisa.
Nih, tuh lo lihat.
Satu, dua, tiga.
Dari tadi kamu tuh bak bu, bak bu aja.
Sesekali makan di luar kenapa sih, Bu?
Ya sudah, sana makan di luar.
Teras baru ibu bersihin.
Ibu, maksud Bunga bukan makan di luar teras.
Tapi di rumah.
Rumah makan enak gitu.
Sudah, makan aja masakan ibu.
Masakan ibu itu kan paling enak sedunia.
Masakan ibu paling enak sedunia.
Tapi rendang ibu paling alot sedunia.
Coba kalau indak.
Kemarin kan pas liburan kita nggak ke mana-mana.
Kalau misalnya orang nggak liburan, itu bisa stres loh.
Tapi orang yang sering makan di luar juga bisa stres, Bunga.
Soalnya uangnya habis buat makan di luar.
Apalagi habis Lebaran.
Lu di mana, Pur?
Ntar ketemuan ya sama gue ya.
Semua orang juga nelpon.
Mata tetap lihat dong.
Ah, mana sih?
Ketemuannya di pangkalan aja ya.
Gue masih jauh.
Emang motor lu ke mana?
Kita ketemunya di pangkalan ya.
Oke.
Atau indah satupun masakan ibu yang Bunga suka.